Untuk memutuskan siapa yang berhak maju di Pilkada Solo.
Begini, yang pertama saya sampaikan bahwa.
Pdi Perjuangan itu membuka diri pada siapa pun juga kandidat ya.
Bukan hanya di Solo, di mana pun juga ya.
Yang mau mendaftar dan berkeinginan menjadi kepala daerah.
Apalagi itu generasi muda.
Kita buka diri begitu.
Oleh sebab itu kita tidak melihat Mas Gibran itu.
Sebagai putranya Pak Jokowi saja, tidak.
Semuanya harus melalui mekanisme yang sama dengan yang lain.
Maka Mas Gibran waktu itu mendaftar lewat DPD.
PDI Perjuangan Jawa Tengah ya.
Sehingga tadi memang diundang ke DPP partai.
Siapa yang mendaftar itu akan dilakukan fit and proper test.
Dan sudah dilakukan tadi ya Pak Jarod.
Tentunya dari fit and proper test itu nanti akan disampaikan.
Hasilnya di dalam rapat pleno DPP partai.
Dan ingat bahwa kita itu ada 270 pemilihan kepala daerah.
Tentunya semuanya harus juga melalui mekanisme yang sama ya.
Solo menjadi menarik karena ada faktor Mas Gibran.
Dan kebetulan dia adalah putra Pak Jokowi.
Tapi selama ini kita memandang bahwa Mas Gibran itu sosok dirinya sendiri.
Kita tidak akan mengkaitkan dengan orang tuanya.
Jadi kompetensi pribadi ya Pak Jarod?
Kompetensi pribadi serta bagaimana visinya untuk memajukan kota Solo.
Termasuk juga dengan Pak Purnomo.
Bagaimanapun juga Pak Purnomo itu wakilnya Pak Rudi ya.
Dan dia juga mempunyai kesempatan yang sama.
Hanya saja tergantung bagaimana nanti keputusan DPP partai.
Kultur di PDI Perjuangan ketika DPP partai sudah memutus.
Ibu Megawati sudah memberikan rekomendasi.
Itu bias partai kita pastikan akan solid untuk mendukung.
Siapa pun calon yang akan diusung oleh PDI Perjuangan ya, termasuk di Solo.
Dan tentunya Mas Gibran ataupun Pak Purnomo dan Mas Teguh juga memahami.
Kalau kesulitan sih ya tidak lah, biasa saja kan.
Bagaimanapun juga Pak Jokowi sama Pak Rudi itu kan juga sahabat baik.
Dan Pak Jokowi juga berangkatnya juga dari PDI Perjuangan.
Sejak jadi wali kota Solo dua periode, kemudian gubernur dan pilpres.
Jadi kalau di kita ini kelihatan aja rame-rame di situ.
Tapi begitu ketemu ya biasa, ngobrol biasa.
Tadi saya sempat ngobrol banyak dengan Pak Purnomo, Mas Teguh, dan Mas Gibran.
Di DPP partai ya sudah.
Ya biasa saja, tidak ada masalah.
Ya tanya aja yang media aja yang suka ngompor-ngomporin gitu.
Tapi kan ketua DPC-nya ya, Mbak Wiwi, kan DPC kan juga sudah mengatakan sebetulnya mereka menutup diri.
Kemudian karena sudah punya penjaringan tersendiri kan, Pak Jarod sudah ada nama.
Bahwa kemudian Mas Gibran masuk, nah itu yang kemudian kan di situ.
Perdebatannya itu bagaimana?
Memang peraturan partai itu.
Ada ya, nomor 24 tentang penjaringan dan penyaringan bakal calon.
Bagi daerah yang perolehan suara pileknya itu lebih dari 20%.
Itu boleh melakukan penjaringan secara tertutup.
Dan itu yang dilakukan oleh DPC Solo.
Tetapi juga DPD itu juga bisa menjadikan pintu masuk bagi siapa pun juga.
Termasuk juga dengan DPP partai.
Karena tidak bisa partai menutup diri.
Menutup peluang hak ya, hak politik, hak konstitusi dari masing-masing.
Individu siapa pun itu.
Tidak terpeduli dia anaknya siapa, berasal dari mana.
Ya dia boleh gitu ya.
Asalkan dia mempunyai komitmen yang kuat.
Di dalam memajukan satu wilayah, satu kota dalam hal ini.
Serta sesuai dengan garis ideologi PDI Perjuangan.
Itu aja sebetulnya.
Oke, maka dari itu kemudian PDI Perjuangan membuka ruang.
Begitu ya, meskipun ini Gibran.
Tapi memang melihat itu secara.
Bukan karena dia adalah putra presiden begitu?
Karena bagaimanapun juga ya kebetulan.
Karena memang Mas Gibran putranya Pak Jokowi.
Dan tidak bisa diingkari.
Kan nggak apa-apa.
Meskipun saya tahu bahwa ada beban moral sendiri bagi Mas Gibran.
Membawa nama baik orang tuanya ya.
Dia maju sebagai wali kota Solo itu atas keinginan dia pribadi.
Bukan permintaan orang tuanya.
Nah, makanya kita melihat dia secara pribadi.
Mbak Wiwi, dari kacamata Anda melihat sosok Gibran ini ketika PD Perjuangan.
Nah, itu kacamata Mbak Wiwi.
Betul tidak apa yang dikatakan Pak Jarod bahwa ini profesional saja mengikuti semuanya?
Gibran as a person, bukan siapa kemudian dia anak siapa.
Atau memang Anda sudah melihat bahwa ini arah-arahnya sudah ah ini mah terbaca sebetulnya.
Akan direstui ke siapa?
Kami break terlebih dahulu ya Pak Jarod.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, Anda kembali di layar demokrasi.
Kalau tadi kacamatanya Pak Jarod sudah dari DPPD Perjuangan.
Kacamata saya nggak boleh.
Saya ke kacamatanya Mbak Wiwi tadi yang sempat terpotong.
Mbak Wiwi, apakah memang betul itu memang fit and proper test adalah bagian dari keterbukaan PD Perjuangan?
Atau memang di luar itu, di luar teknis, memang sudah agak kita bisa baca arah-arah politik dukungan ini akan diberikan kepada siapa?
Iya, memang idealnya satu partai politik ya.
Kalau partai politik itu pilarnya demokrasi, dia diharapkan bisa menghasilkan, mempromosikan kader-kader the bestnya gitu ya.
Untuk menjadi dalam konteks pilkada tentu kepala daerah dan wakil kepala daerah.
Itu ada konvensi di level lokal.
Dalam hal ini.
DPC, DPD diberikan otoritas.
Oleh tentu DPP.
Tentu DPP senantiasa ada pola relasi yang sinergis dan saling komunikasi gitu.
Otoritas tadi itu diemban secara sempurna oleh lokal gitu ya.
Oleh DPC, oleh DPD untuk merekrut siapa suksesi berikutnya.
Karena gudang dari partai ini apalagi PDIP.
Di Jawa Tengah ini kan memang basisnya.
Luar biasa gitu ya.
Untuk menunjukkan bahwa tidak kehabisan gitu loh kader.
Sehingga kalau dilakukan katakan suksesi pergantian.
Itu artinya ada regenerasi di situ.
Jadi tentu dari Pak Rudi ke siapa lagi, ke siapa lagi gitu ya.
Nah, dari proses ini Anda melihatnya bagaimana?
Nah, kita tidak melihat ya, tentu ini membaca dari luar.

ya kita tidak disuguhi satu kompetisi kontestasi di level katakan sukses
Satu kompetisi kontestasi di level katakan Solo.
Siapa di konvensi internal Solo yang memang oke dari kader-kader itu.
Memang ini zamannya milenial.
Dan Pak Jokowi termasuk katakan presiden yang sangat mengedepankan gitu ya.
Orang orang sosok sosok milenial untuk membantu bahkan di level nasional.
Pemerintah nasional kan gitu ya.
Nah, ini satu contoh.
Tapi tentu bukan semata-mata milenialnya.
Tapi tadi itu harus ditopang gitu ya.
Dibantu oleh kompetensinya, oleh leadershipnya.
Oleh kapasitasnya untuk mengeksekusi nanti.
Katanya tadi Pak Gubernur Jarot.
Dia gubernur yang di DKI Mas Anies Baswedan penggantinya. Itu menurut saya menarik sekali.
Karena apa? Sorotan tajam itu ke Solo sekarang.
Karena lalu ada embel embelnya Gibran Joko Widodo.
Jadi tidak bisa dipisahkan.
Dan tentu gitu ya ketika apa namanya PDI Perjuangan sekarang langsung menuju ke DPP gitu ya.
Itu bisa diketahui bahwa ya karena putranya presiden.
Tidak mungkin kalau Gibran tidak ada embel-embelnya itu tidak menjadi topik.
Menarik, tidak mungkin nanti direspon oleh Pak Jarod.
Tapi sebelum sama Pak Jarod, kita terhubung dengan Pak Ahmad Purnomo ini.
Pak Jarod dan juga Mbak Wiwi, bakal calon wali kota Solo.
Yang juga sekarang wakil wali kota Solo.
Selamat malam Pak Purnomo.
Selamat malam, selamat malam.
Baik, Pak Purnomo, Anda tadi sudah mengikuti uji kelayakan dan juga kepatutan.
Nah, di tengah proses ini Pak, Anda menilai sebetulnya bagaimana proses penjaringan ini?
Bahwa kemudian sebelumnya Anda sudah diputuskan oleh DPC.
Tapi kemudian ketika muncul nama Pak Mas Gibran.
Apakah ini kemudian memang menghalangi langkah Anda atau seperti apa?
Saya kan kader partai ya.
Kader partai yang diberi tugas oleh DPC PDI Perjuangan Kota Surakarta.
Secara bulat dari anak ranting, ranting, anak cabang sama cabang.
Semuanya secara bulat memberi tugas kepada saya.
Untuk sebagai calon wali kota pada pemilu kada September 2020 nanti.
Surat permohonan rekomendasi sudah dikirimkan oleh Ketua DPC ke DPP PDI Perjuangan.
Sehingga saya ya hanya tinggal menunggu.
Bagaimana apakah diberi rekomendasi oleh DPP atau tidak begitu.
Nah, menurut saya dengan penuh semangat.
Karena penugasan saya sudah sedemikian menurut aturan partai.
Tata cara partai, sehingga itu menambah semangat saya untuk bersedia.
Dan lagi dukungan dari intern partai dan non partai juga luar biasa banyaknya.
Ini yang membuat semangat saya untuk berjuang.
Baik, jadi keyakinan Anda adalah dari dukungan begitu ya.
Dari DPC PDIP Surakarta dan juga kader di sana.
Begitu Pak Purnomo?
Ya, dari tugas dan dari dukungan masyarakat gitu.
Oke, bahwa kemudian di tengah-tengah kita tahu bahwa hari ini fit and proper test diadakan juga untuk Mas Gibran.
Pak Purnomo, bahwa kemudian di tengah-tengah ini masuk Mas Gibran dan juga ikut fit and proper test hari ini.
Anda menyikapinya bagaimana, Pak?
Nah, itu wewenang dari DPD PDI Perjuangan Jateng yang menerima pendaftaran dari Mas Gibran begitu.
Kan DPC PDI Perjuangan Kota Surakarta sudah tertutup, sudah selesai.
Sudah sehingga tidak menerima pendaftaran Mas Gibran lewat PDI Kota Solo begitu.
Baik, Anda mau mengatakan bahwa tetap berpegang pada keputusan di DPC Kota Solo?
Tapi meskipun demikian, karena itu wewenang dari DPP ya kita menunggu keputusan rekomendasi DPP diberikan kepada siapa nantinya begitu.
Oke, artinya Anda siap dengan apa pun keputusan dari DPP?
Apakah itu menunjuk Anda atau kemudian justru dukungan tiket itu diberikan?
Tapi mestinya DPP dengan penuh pertimbangan melihat prosesnya mengapa DPC mencalonkan saya begitu.
Kan mestinya juga melihat ke bawah gitu loh.
Oke, ada pertimbangan-pertimbangan itu yang Anda harapkan ya.
Iya, mestinya begitu.
Baik, Pak Purnomo.
Pak Purnomo tahan dulu, saya ke Pak Jarod.
Bagaimana Pak Jarod tadi ada dari Mbak Wiwi mengatakan ini sebetulnya sudah susah.
Lepaskan nama Joko Widodo di balik Gibran.
Kemudian tadi juga kita dengar bahwa ya diharapkan DPP mempertimbangkan apa yang terjadi di daerah.
Pak Jarod seperti apa?
DPP akan mempertimbangkan ya di daerah ya.
Dan DPC Solo sudah benar.
Sudah melakukan penjaringan.
Jadi kita ada mekanisme penjaringan.
Ada penyaringan dan penetapan rekomendasi ya.
Fit and proper itu adalah bagian dari penyaringan.
Kan sudah dijaring toh.
Habis dijaring baru disaring.
Yang bisa menyaring itu adalah DPD dan DPP partai.
Nah, sekarang saatnya DPP partai untuk menyaring.
Maka dilakukan fit and proper test.
Ya semuanya akan diundang di situ.
Tinggal dikerucutkan nanti ya pada saat penetapan.
Penetapan untuk calon kepala daerah, wakil kepala daerah itu ranah DPP partai.
Wabil khusus Ibu Megawati Soekarno Putri.
Karena kita juga memberikan perhatian.
Fokus kepada beberapa wilayah yang cukup strategis.
Terutama secara politis maupun secara elektoral.
Tentu saja kita harus mempunyai skala prioritas.
Meskipun semuanya harus ya.
Tetapi ada beberapa skala prioritas yang utama yang harus kita pertimbangkan secara matang gitu ya.
Untuk kota Solo kita melihat perkembangan pembangunan sudah sangat bagus.
Kemudian dilanjutkan oleh Pak Rudi.
Dibantu oleh Pak Purnomo.
Tentunya ke depan ini juga tantangan bahwa Kota Solo harus lebih bagus lagi.
Siapa itu yang nanti mampu ya melanjutkan pembangunan di Kota Solo.
Sudah memberikan pelayanan yang baik kepada warga masyarakat.
Itu juga menjadikan pertimbangan kita.
Termasuk juga pertimbangan peluang potensi siapa nanti akan bisa unggul.
Karena bagaimanapun juga.
Pdi Perjuangan di Kota Solo itu mempunyai kursi yang sangat besar.
Signifikan ya Pak?
Bisa ngusung sendiri.
Karena saya kan cuma 9 gitu ya.
Dan perolehan suara terbesar untuk tingkat kota itu kota Solo.
Tapi Pak Jarod tadi Mbak Wiwi katakan sulit memisahkan Joko Widodo di balik nama Gibran.
Untuk bisa ini.
Mempengaruhi keputusan dari DPP partai?
Kalau secara hubungan biologis ya tentu saja.
Siapa pun tahu bahwa Mas Gibran ya secara biologis putranya Pak.
Nah, tapi sejauh mana itu mempengaruhi keputusan partai?
Kalau itu tadi sudah saya sampaikan bahwa keputusan itu atas dasar pribadi.
Mas Gibran sebagai pribadi.
Ya, bukan sekedar anaknya Pak Jokowi.
Termasuk juga Pak Purnomo ya.
Bukan sekedar dia wakilnya.
Tetapi juga Pak Purnomo secara pribadi.
Tadi sampaikan oleh Pak Pur bahwa apa pun keputusan partai pasti sebagai kader partai akan siap untuk menerima.
Ya, Pak Purnomo, ada yang ingin Anda tanggapi dari tadi diskusi kita dengan Pak Jarod dan juga Mbak Wiwi di sini seperti apa?
Ya, ada yang ingin.
Ya, halo Pak Purnomo, ada yang ingin Anda tanggapi, Pak?
Ya, pada prinsipnya kan saya kader partai.
Yang diberi tugas oleh DPC PDI Perjuangan.
Proses awalnya mengapa saya dipilih, saya mengetahui dengan pasti.
Nah, mestinya suara dari DPC PDI Perjuangan yang setelah secara bulat menunjuk saya, menugasi saya, memberi tugas kepada saya, mohon dipertimbangkan begitu.
Dalam fit and proper test juga keputusan nanti ya.
Pak Purnomo terakhir.
Ada pernyataan menarik dari Pak Bambang Wuryanto, Ketua DPP PDI Perjuangan juga.
Bahwa mungkin saja ada skenario misalnya Anda diduetkan dengan Mas Gibran.
Apakah itu menjadi win-win solution atau Anda tetap bahwa apa yang diputuskan oleh DPC?
Saya itu siap melaksanakan apa pun keputusan dari partai.
Ya, jadi kalau putusannya partai begitu, saya ditugasi ya siap melaksanakan.
Oke, baik, baik.
Baik, Pak Ahmad Purnomo, terima kasih sudah meluangkan waktu Anda di tengah-tengah diskusi kami dengan Pak Jarod dan juga Mbak Wiwi di layar demokrasi malam hari.
Kita lihat nanti bagaimana apa keputusan dari Partai PD Perjuangan.
Kami akan lanjutkan nanti dengan Mbak Wiwi dan juga Pak Jarod.
Bawi, yang jelas partai-partai lain sudah mulai agak-agak melirik Gibran Rakabuming Raka.
Apa yang bisa Anda baca, Mbak Wiwi, dari dinamika tersebut di Kota Solo?
Apakah memang ini pragmatisme
Partai saja, kemudian udahlah merapat saja pada partai yang besar dengan peluang yang paling tinggi atau seperti apa?
Tapi dibahasnya nanti, Mbak Wiwi dan juga Pak Jarod.
Kita break, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Solo tentu ada dukungan tapi juga ada penolakan.
Mungkin tadi juga sudah diwakilkan juga oleh Pak Purnomo bahwa DPC tetap mendukung duet Purnomo Teguh. Mbak Wiwi.
Bahwa hari ini kemudian kita tahu beberapa partai meskipun belum menyatakan secara deklarasi ya Pak Jarod dan juga Mbak Wiwi.
Tapi sinyal sinyalnya mulai agak agak melirik Gibran Rakabuming Raka.
Apa yang Anda baca dari situasi itu?
Iya, sayup sayup sudah terdengar bahwa Partai Gerindra ya, kalau tidak salah.
Ingin mendukung Gibran gitu.
Dan saya khawatir ini jangan-jangan pengalaman 2015, 17, 18 calon tunggal gitu ya. Nanti akan terjadi lagi di Solo gitu ya.
Yang Surabaya nyaris yang lalu kan.
Bagaimana dengan nasib kompetisi kontestasi dalam pilkada langsung?
Itu yang kita harapkan mestinya memang apa pun bunyinya jangan aklamasi.
Jadi muncullah ada exercise untuk katakan gitu menyorongkan gitu calon calon the bestnya dari partai partai lain.
Nah, ini masalahnya kan kalau partai itu kan pasti ada keberpihakan gitu ya.
Tadi kan dibilang bahwa ini Mas Gibran tidak mungkin dilihat aja sosoknya.
Jadi apa pun politik itu keberpihakan.
Partisan.
tidak mungkin tidak partisan
Tidak mungkin tidak partisan.
Nah, dalam konteks ini dihitung menang kan gitu.
Kalau menang dia pasti dia akan menjadi kayak gula kan gitu.
Semut datang semuanya ke situ.
Lalu apa yang terjadi ya sudah calon tunggal.
Apakah Anda melihat bahwa artinya partai politik juga di Pilkada Solo juga pragmatis saja?
Ya melihat siapa kemudian yang paling kuat kira-kira peluangnya ya itu yang akan didukung begitu.
Ya, tidak usah jauh-jauh ke Solo.
Tangerang, Lebak, calon tunggal.
Nah itu kan.
Ada tiga bahkan di Banten.
Provinsi Banten itu ya.
Yang tidak Lebak, Tangerang.
Kalau nggak salah satu lagi ya.
Jadi tiga itu calon tunggal semuanya.
Ini kan tentunya apa ya, semacam kita mengalami setback karena ternyata kompetisi kontestasi kadang-kadang nggak diperlukan dalam demokrasi.
Padahal itu adalah core values-nya.
Jadi ya inti dari demokrasi itu adalah sebetulnya partisipasi, kontestasi, dan.
Representasi kan itu.
Representasinya di DPR kan gitu ya.
Partisipasinya melalui hak politik masyarakat.
Kontestasi melalui pilkada seperti itu.
Nah, ini yang nanti agak tidak apa ya, tidak utuh kita melakukan satu sistem demokrasi karena apa?
Karena partai politik masih hanya hadir di pemilu dan di pilkada, pokoknya menang.
Oleh karena itu harus punya popularitas.
Jadi daya dongkrak kemenangannya itu tinggi.
Kalau itu halnya pastinya senang partai. Jamin menang.
Tapi mengapa kemudian tidak memberikan dukungan ke Pak Ahmad Purnomo, katakanlah begitu, Mbak Wiwi?
Daripada ke Gibran, karena kan secara portofolio kan mungkin Pak Ahmad Purnomo dan Pak Teguh ini lebih banyak berkecimpung di politik lokal Solo kan, tuh gimana?
Menarik sekali ya.
Jadi Pak ini kan sudah menjadi wakil gitu ya.
Lalu Gibran ini dari pengusaha muda gitu ya.
Lalu ujuk-ujuk tertarik kan gitu ya.
Ini bacaan umum ya.
Dari situ sebetulnya menariknya, mengapa kok lalu kalah popularitas Pak Purnomo ini.
Paling tidak yang dilirik oleh media dan sebagainya Gibran kan gitu.
Jangankan.
Ini anaknya presiden.
Sudah mantan presidennya aja seperti AHY.
Itu luar biasa.
Beliau bisa bertanding dengan AHY.
AHY itu meroket daripada Anies waktu itu.
Jadi itu pun sudah tidak presiden kan.
Jadi wajar dia populer.
Cuman permasalahan kita ya itu tidak masalah.
Saya tidak mempermasalahkan orang muda, katakan kader muda.
Lalu dipromosikan oleh PDIP.
Yang kita masalahkan betul tidak?
Gibran ini punya gitu ya kompetensi, punya kapasitas, punya leadership.
Kalau integritas mungkin nggak usah dipertanyakan.
Karena kita tidak pernah mendengarkan apa pun ya.
Kelakuan kelakuan miring dari Gibran gitu.
Tapi bagaimana mengelola satu kota yang namanya Kota Solo.
Ini kota Solo kota sejarah.
Kota yang dipertahankan gitu.
Seni budayanya, local values-nya dan sebagainya.
Oke tidak dipimpin dia.
Nah, kita tanya ke Pak Jarod Saiful Hidayat.
Apa kemudian kalau memutuskan Gibran, apa yang dilihat kompetensinya?
Saya memberikan apresiasi juga pada Mas Gibran sebagai anak muda.
Satu adalah dia mau belajar.
Dia mau belajar.
Dia mau turun ke bawah.
Dan dia masih menjaga etika ya.
Bagaimana Mas Gibran itu sowan ke Pak Rudi ya.
Bagaimana Mas Gibran sowan kepada senior senior ya untuk belajar ya.
Tentu saja masa ke depan itu adalah eranya anak muda.
Dengan berbagai macam terobosan-terobosan gitu ya.
Ini sudah bukan lagi kita mengarah pada satu progres kemajuan.
Justru kita harus meloncat. Ya, kita.
Loncatan-loncatan ke depan ini ya.
Dan ini ada pada Mas Gibran.
Sedangkan Pak Purnomo jelas dia punya pengalaman.
Punya pengalaman sehari hari mendampingi Pak Rudi.
Tentunya harus kita hitung.
Kalau menurut saya adalah apa tantangan kota Solo ke depan.
Dan siapa yang bisa menjawab tantangan itu.
Memberikan solusi atas tantangan-tantangan itu ya.
Pada kandidat yang ada.
Seperti sekarang ini.
Kita harus petakan betul ini.
Bagaimana tuntutan rakyat untuk bisa memberikan pelayanan yang baik ya.
Misalnya dengan kemajuan informasi dan teknologi.
Sudah bukan zamannya lagi sekarang kita gunakan kertas ya.
Sekarang sudah paperless semuanya.
Pemerintahan yang digital melalui electronic government ya.
Ini tantangan-tantangan ke depan.
Kalau kita sih sebetulnya kita harus bisa memetakan tantangan ini.
Sehingga kita bisa memutuskan.
Siapa yang mempunyai kapasitas untuk menjawab tantangan tantangan itu.
Kalau kita berpikir seperti itu.
Kita memandang bahwa kayak Pak Teguh, Mas Pak Pur, Mas Gibran.
Itu adalah kader partai yang kita melakukan setara.
Tapi bagaimana untuk bisa menjawab tantangan itu?
Kalau untuk meraih kemenangan.
Insya Allah kalau Solo.
Jadi siapa pun sebetulnya dia majukan.
Siapa pun yang dimajukan menang.
Bisakah yang diajukan dan menang tadi itu menghadirkan inovasi inovasi?
Jadi untuk Solo.
Nah itu nanti kita bahas juga.
Pak Jarod dan juga Mbak Wiwi di segmen terakhir dialog.
Termasuk juga ini soal penerimaan di masyarakat ataupun di kader di Kota Solo.
Tadi kan dijelaskan juga oleh Pak Pur bahwa ini memang dia berdasarkan penjaringan internal.
Nah, kalaupun kemudian siapa pun yang dimajukan.
Pak Jarod katakan ini pasti akan mendukung.
Tapi sejauh mana itu bisa berpengaruh?
Nanti Pak Jarod ke dalam PDIP di Kota Solo.
Kita bahas nanti di segmen terakhir.
kami akan segera kembali setelah ini
Ya, kami lanjutkan lagi diskusinya di segmen terakhir ini ke Pak Jarod.
Jadi kalau sebetulnya secara hitung-hitungan politik.
PDI Perjuangan begitu signifikan di kota Solo.
Kursi 30 ya, Mbak Wiwi di DPRD.
Katakanlah mungkin ya mungkin hampir pasti menang.
Siapa pun yang diajukan.
Jadi apalagi yang ditunggu untuk bisa menentukan siapa yang harus maju di dalam pilkada?
Kok agak jadi sulit tampaknya Pak Jarod.
Sabar sedikit gitu loh ya toh.
Sekali lagi bahwa kita itu bukan hanya ngurusi kota Solo doang.
Yang kayak kota Solo kan sebetulnya dalam tanda kutip sudah aman.
Artinya aman apa? Kita bisa maju sendiri.
Ya toh. Terus kita lihat partainya solid.
Ya enggak? Kemudian di situ juga sangat signifikan kemenangan PD Perjuangan.
Termasuk baik itu pileg maupun pilpres gitu kan ya.
Jadi yang ditunggu-tunggu ya kalau menurut saya sabar, sabar sedikit lah. Gitu.
Siapa sedikit ya.
Supaya betul-betul ya kita mengambil keputusan yang tepat.
Bukan untuk pribadi-pribadi, bukan untuk orang per orang.
Tapi untuk masa depan kota Solo.
Tentu saja apa yang sudah dibangun di Kota Solo kan kita tidak ingin ya.
Ke depannya menjadi semakin tidak baik.
gitu aja sebenarnya
Oke, solid, tapi bahwa kemudian tadi Pak Purnomo juga katakan ini kan sudah didukung oleh DPC.
Artinya kan dari PAC PAC, artinya kan suara grassroots ke Pak Purnomo.
Kader partai di PD Perjuangan itu paham betul.
Bahwa keputusan rekomendasi itu ada di DPP partai.
Dan apa pun keputusan DPP partai itu mereka akan royal.
Dan itu ada pada peraturan partai ya.
Jadi itu aja sebetulnya.
Jadi kalau menurut saya sih saya tidak terlalu khawatir.
Kalau ada dinamika di dalam pilkada, apalagi dinamika internal.
Karena kota Solo, oh, kayak begitu.
Di mana PDI Perjuangan kuat.
Dinamikanya semakin menarik.
Justru yang tidak ada dinamika, yang adem ayem.
Ini tidur atau memang kita nggak punya dukungan di akar rumput ya.
Justru dengan dinamika itu, selama itu terkendali dengan baik.
Termanage dengan baik.
Tapi kan dinamikanya karena ada putra presiden.
Pak Jarod ini kan sebagai publik mengkhawatirkan.
Ini membangun dinasti dan lain sebagainya.
Itu juga menjadi perdebatan.
Kalau masalah dinasti dan sebagainya saya sampaikan di sini ya.
Apa tidak boleh?
Seseorang siapa pun juga ya.
Untuk menggunakan hak politik.
Dipilih maupun ya.
Dinasti adalah ketika dia menyiapkan betul.
Membiayai betul ya.
Dan kemudian orientasinya kepada materi.
Ini kan tidak.
Ini sudah demokrasi.
Biarkan nanti masyarakat yang akan menilai.
Gitu kan ya.
Dia akan memilih siapa.
Ini aja kalau misalnya.
Jadi jangan kemudian menghilangkan hak politis seseorang.
Mbak Wiwi, terakhir dari Anda.
Kita melihat pilkada Solo ini ke depan.
Akan bagaimana dinamikanya?
Hitung hitungannya seperti apa Mbak Wiwi secara politik?
Ini kan praktek demokrasi lokal ya.
Tapi berimpact ke nasional tampaknya.
Jadi ada dilema tersendiri.
Negara kita ini kan negara berkembang.
Di mana kita punya nilai-nilai budaya yang tentu tidak bisa kita putus begitu saja.
Ketika kita menjalankan satu demokrasi yang tentu ini universal demokrasi.
Nah, tentu saya setuju apa yang disampaikan oleh Pak Jarod tadi.
Bahwa sebetulnya hak untuk memilih.
Hak untuk dipilih.
Tentu itu menjadi persyaratan.
Jangan lupa tidak hanya dipilih atau memilih gitu ya.
Itu adalah keleluasaan peluang bagi warga negara.
Tapi ada kesetaraan tadi itu diikuti oleh fairness.
Jadi oleh rasa keadilan di situ.
Jadi rasa keadilan itu yang menjadikan PDIP kan selama ini pokoknya keputusan DPP, ketua umum.
Tegak lurus gitu ya.
Diikuti oleh semuanya.
Berarti sudah meliputi atau kontennya itu sudah mewakili gitu unsur fairness tadi itu.
Fairness tadi itu artinya apakah gitu ya, kader yang sekonyong konyong datang tiba pilkada tiba akal kan gitu.
Jangan seperti itu.
Jadi kaderisasi itu terbaca secara runtun.
Sehingga tidak ada kehabisan akal.
Oh iya, berarti apalagi PDI Perjuangan.
Sudah memiliki mass political base gitu ya.
Kalau nanti di Jawa Barat jangan mendadak-dadak juga.
Jadi calon itu sudah jelas.
Digodok dari mulai di sekolah politik dan sebagainya.
Demikian juga yang di lokal.
Di lokal ini yang seharusnya PDI Perjuangan ini, mohon maaf Pak Jarod.
Harus memberikan role model.
Bahwa kontestasi kompetisi harus terus berlangsung.
Jangan sampai ada Mas Gibran disandingkan dengan kaleng kosong.
Atau apa itu namanya itu kotak kosong. Kotak kosong. Iya.
Kita kan harus bernyawa juga.
Oke, mudah-mudahan ada lawannya ya Pak Jarod ya.
Kita berharap seperti itu biar fair.
Oke. Jadi diputuskan kapan, Pak Jarod?
Itu akhir Maret.
Semua di 270 sudah ada keputusan.
Tapi yang menarik adalah PDI Perjuangan itu punya sekolah partai, Prof. Ya.
Ada sekolah partai untuk calon kepala daerah.
Tentunya mereka nanti setelah direkomendasikan.
Yang sudah mendapatkan rekomendasi.
Akan ditugaskan untuk ikut sekolah partai. Ya, oke.
Kita lihat seperti apa kemudian dinamika ini.
Pak Jarod Saiful Hidayat dan juga Mbak Wiwi.
Terkait dengan Pilkada Solo.
Kemudian restu itu diberikan kepada Gibran?
Atau ada kejutan yang lain?
kita tunggu seperti apa
Terima kasih banyak Pak Jarod.
terima kasih sudah hadir di layar demokrasi malam hari ini
Demikian Layar Demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan juga dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama dengan Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Saya Reinhard Sirait.